Mau ngajak jam berapa?
Pagi, pas orang mau berangkat kerja.
Orang udah pada berangkat kerja.
Lu masih ngejogrok aja di kamar.
Apaan sih, Jak?
Makanya kalau bangun tuh pagi.
Ngejawab aja lagi lo.
Masya Allah, apaan lagi, Ojak?
Ya Allah, lu udah pikun.
Makanya kalau habis sholat subuh.
Jangan tidur lagi, biar lo kagak pikun.
Wah, pas banget nih, Bob.
Papa kalau habis beres-beres gerobak.
Pak, itu sarapannya Bobby.
Telurnya masih ada kan?
Ya udah, bikin lagi aja.
Mumpung bulan-bulan puasa, Pak Odi.
Iya betul ya.
Ji, kopi hitam satu.
Ntar dulu, gue lagi beres-beres.
Gorengan belum ada, Pak Haji ini?
Ini gue baru mau goreng.
Kopi dulu dong, Pak Haji. Iya.
Ya, gorengan masih lama dong.
Udah, saya aja yang gorenginnya.
Iya, ke depan.
Masih ada telurnya?
Kamu bikin lagi dah.
Papa masih lapar.
Mau bikin berapa?
Papa takut bisul.
Makasih, Pak Haji.
Pak Haji, makasih.
Makasih, Pak Haji.
Simpen we Ji di situ atuh.
Udah, lu duduk situ, gua yang goreng.
Kebetulan gua udah lapar.
Pas banget dah.
Itu punya Bobby.
Itu punya Bobby.
Lah ini punya siapa?
Nah, Endin mau nambah.
Mana dong?
Gue udah terlanjur nyuap nih.
Telurnya masih ada kan?
Ya masih ada, tapi kan Bobby udah telat, Kong.
Tukang korannya belum datang ya, Bang?
Baru pengen beli, belum buka.
Bobby berangkat ya.
Buat bekal di sekolah.
Nggak usah deh, Pa.
Kamu kagak lapar ntar di kelas?
Ya udah bawa ini aja.
Yang mentahnya aja, Pak.
Kamu doyan kacang hijau mentah?
Jangan cemberut gitu dong.
Kalau kamu nggak mau ini.

Orangnya juga nggak ada.
Kalau orangnya udah ada.
Berarti udah dateng.
Juga tahu.
Kalau tahu ngapain nanya?
Belum diservis kali.
Udah sering gue servis.
Kesel banget nih motor.
Dimarahin baru nyadar.

Kamu dari mana aja, Mot?
Kok baru kelihatan?
Tadi ada yang beli.
Ini kan masih pagi.
Berarti lu kepagian dong.
Mau diantar ke rumah Neng Laras?
Ih, kok tahu?
Kamu mau nolak rejeki?
Ya enggak dong.
Lo kagak mau sarapan dulu?
Kagak ada, Det. Ntar aja.
dia itu lah
Juga. Iya.

indah and i say